Orang utan albino yang ditemukan di Desa Tanggaring, Kabupaten Kapuas, Kalimantan Tengah,
Kondisinya terus membaik usai menjalani perawatan dan pemulihan di Pusat Rehabilitasi Borneo Orangutan Survival Foundation, Nyaru Menteng, Palangkaraya.
Orang utan albino ini juga menjadi perhatian dunia lantaran tergolong sangat langka dan unik.
Inilah kondisi orang utan albino saat berada di klinik pusat reintroduksi orang utan Nyaru Menteng, Jalan Tjilik Riwut.
Kilometer 29 Palangkaraya.
Tim medis Yayasan Bos Palangkaraya terus mengembalikan kondisi satwa dilindungi ini.
Yang sebelumnya memprihatinkan saat dipelihara warga.
Setelah menjalani perawatan dan pemulihan selama 10 hari lebih di pusat rehabilitasi orang utan Jarum Menteng.
Kondisi orang utan albino betina usia 5 tahun terus menunjukkan progres yang baik.
Saat diselamatkan berat badannya hanya 8,3 kg, saat ini telah naik 4,5 kg menjadi 12,8 kg.
Tidak hanya itu.
Orang utan albino ini telah rutin meminum susu dan memakan buah-buahan lainnya seperti pisang dan nanas.
Berat badannya sekarang mengalami kenaikan sebesar 4,5 kilo.
Jadi dalam 10 hari mungkin mengalami perbaikan 4,5 kilo itu dari kami evaluasi yang bagus.
Spesial dia dengan albino ya, karena terlihat bahwa ketika dia berada di luar ruangan.
Yang agak terang dia agak sedikit menutup mata dan seperti ini.
Jadi kita masih melakukan observasi ulang bagaimana kondisi kulit dan kondisi matanya.
Meski terus menunjukkan perkembangan baik, namun orang utan albino betina masih harus terus mendapat perawatan intensif tim medis.
Mengingat kelainan pigment yang dimilikinya.
Orang utan albino ini sangat sensitif terhadap cahaya yang berlebihan.
Samsudin Nur, Palangkaraya.